Percepatan pemulihan infrastruktur meliputi jaringan listrik, pasokan BBM, kemudian komunikasi, jalan menuju sana.
Jalur lintas Palu melalui Trans Sulawesi bagian tengah, bagian barat, dan bagian timur semuanya sudah bisa ditembus kendaraan.
Dan logistik terus disuplai RI, KRI dari TNI juga dikerahkan bersama dengan kapal Pelni.
Membawa logistik menuju ke arah Palu, Donggala, Sigi, Parigi Moutong.
Kemudian juga yang lainnya, penanganan pengungsi baiklah.
Meskipun belum semua kebutuhan dasar.
Bagi para pengungsi terpenuhi.
Sedangkan untuk penanganan koordinasi bantuan penerimaan bantuan asing.
Sampai hari ini terdapat 29 negara dan 4 organisasi internasional yang menawarkan bantuan.
Saat ini BNPB telah mensortir beberapa bantuan dari 17 negara yang telah menyampaikan.
Secara konkret bantuannya menyesuaikan.
Kebutuhan pemerintah Republik Indonesia telah ditetapkan.
Jadi dari 29 negara yang menyampaikan penawaran, 17 telah menyampaikan dan sudah menyatakan tertulis.
Kemudian kita pilah apa yang ditawarkan oleh mereka.
Tetap dalam hal ini 6 kebutuhan utama, yaitu transportasi udara, pesawat dalam hal ini.
Genset, rumah sakit lapangan, tenaga medis, dan fogging.
Dari 29 yang disortir tadi, ternyata hanya 17 yang menawarkan sesuai dengan kebutuhan kita.
Kemudian ada masukan dari Kementerian Kesehatan.
Untuk kebutuhan rumah sakit lapangan, tenaga medis, obat-obatan, dan fogging.
Tidak lagi menjadi prioritas kebutuhan internasional.
Fokusnya adalah transportasi, water treatment, generator, genset dalam hal ini, dan tenda.
Beberapa negara yang menawarkan tim SAR dan tenaga medis telah diputus untuk tidak difasilitasi.
Jadi mereka menawarkan tenaga-tenaga SAR untuk mencari korban.
Tetapi tidak sesuai dengan kebutuhan pemerintah Indonesia, sehingga tidak difasilitasi.
dalam pertemuan juga sepakat bahwa kebutuhan pemerintah indonesia tidak bisa diputuskan
Pesawat dukungan asing dapat ditanggung oleh negara pengirim selama digunakan di Indonesia.
Artinya harus ditanggung oleh mereka semuanya.
Balikpapan akan dijadikan entry point bagi pesawat yang membawa bantuan internasional.
Dukungan keimigrasian di Balikpapan juga telah disiapkan.
Dalam pertemuan juga sepakat menempatkan petugas di BNPB.
Kementerian Luar Negeri di Posko Balikpapan untuk memfasilitasi bantuan internasional.
Dan posko secara berkala memberikan laporan kepada Menko Polhukam yang ditunjuk oleh Bapak Presiden sebagai koordinator.
Dan Satgas Penanganan Tanggap Darurat Bencana Sulawesi Tengah.
Semua tawaran bantuan internasional dan jawaban resmi hasil asesmen disampaikan secara tertulis melalui Kementerian Luar Negeri.
Jumlah pesawat yang pesawat dalam hal ini.
Hercules C-130 yang ditawarkan sampai dengan hari ini oleh 4 negara.
Jadi hanya 4 negara yang menawarkan bantuan pesawat Hercules C-130.
Yaitu Singapura, dua pesawat Hercules.
Korea Selatan 2 pesawat Hercules.
Inggris satu pesawat Hercules C-130.
Jepang 2 pesawat Hercules.
Jadi ada 7 pesawat Hercules.
Bantuan internasional sampai dengan hari ini yang sudah disetujui dan satu helikopter MI.
Kita juga mengingat kapasitas bandara untuk menampung pesawat besar Hercules tadi hanya 7.
Jadi saat ini.
Sudah dirasakan cukup.
Untuk bantuan uang.
Dalam bentuk uang akan diberikan langsung kepada pemerintah Republik Indonesia.
Yang diwakili BNPB disesuaikan dengan peraturan yang berlaku.
Nomor rekening khusus ada, BNPB memiliki.
Sehingga dari negara nanti bisa diberikan kepada BNPB dalam bentuk uang.
Yang kemudian kita belanjakan.
Sesuai dengan kebutuhan.
Seperti itu mekanisme dan perkembangan-perkembangan terkait dengan bantuan internasional.